Ya, kali ini saya mau mengajak Anda untuk mencoba mengelilingi Taman Eco Park Tebet.
Nah, saran saya pertama kali sebelum Anda ke sini adalah gunakanlah transportasi umum.
Karena pasti Anda akan kesulitan untuk menemukan kantong parkir.
Memang sudah disediakan ada 10 kantong parkir sepeda motor.
Tapi untuk yang membawa mobil misalnya agak kesulitan.
Maka itu Anda harus membawa atau datang ke tempat ini.
Bisa menggunakan bus Transjakarta turun di stasiun Tebet BUMD.
Kemudian juga bisa menggunakan moda transportasi KRL dan turun di stasiun Cawang.
Tidak begitu jauh untuk Anda misalnya jalan pagi ke tempat ini.
Ataupun juga bisa menggunakan ojek online untuk lebih memudahkan.
Seperti apa? Ajak saya untuk lihat-lihat Taman Eco Park selengkapnya seperti apa, yuk.
Saya tak pernah menyangka.
Taman seluas 7 hektar yang diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan pada 23 April 2022 lalu ini penuh dengan pengunjung.
Pada hari biasa antara Senin hingga Jumat.
Warga yang datang mencapai 7.000 orang per hari.
Sementara pada hari Sabtu dan Minggu serta hari libur nasional,
Pengunjung yang datang sekitar 10.000 orang.
Meski sudah disediakan tempat sampah di beberapa titik,
Sayangnya di sekitar Taman Eco Park Tebet ini masih terlihat ada sampah yang berserakan.
Terutama sampah plastik bekas kemasan makanan dan minuman dari warga.
Yang tengah berwisata.
Hal ini tentu mengundang respon dari warga lainnya yang berkunjung ke tempat ini.
Cukup lumayan ya, karena beberapa tempat ada, tapi masih banyak juga memang ada yang tidak tertib.
Tapi itulah tugas kita semua, mudah-mudahan diperbanyak.
Toiletnya juga, yang penting itu ada yang ngawasi ya.
Toilet ada yang ngawasi, terus kemudian tempat sampah ada yang ngawasi.
Kita lihat tuh cuman kayak begitu aja, coba di setiap sisi itu ada tong sampah gitu loh.
Tadi saya cuma lihat tong sampah itu hanya di dekat-dekat toilet aja.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Pemprov DKI Jakarta Asep Kuswanto berharap pengunjung agar menyiapkan kantong sampah sendiri.
Saat selesai makan dan minum, segeralah memasukkan sampah bekas tempat makanan dan minuman tersebut ke dalam kantong sampah.
Dan membuang sendiri ke tempat sampah yang disiapkan.
Warga juga diminta memungut sampah yang ditemukan di sekitar taman.
Supaya kebersihan taman tetap terjaga.
Kami juga ada petugas-petugas di taman.
Terutama Taman Eco Park ini yang ada di Tebet.
Untuk melakukan sosialisasi, untuk memberikan teguran kepada masyarakat yang memang membuang sampah sembarangan.
Jadi bentuk punishmentnya adalah kita apa namanya.
Memberitahu saja, memberikan teguran.
Pada warga yang membuang sampah sembarangan itu. Selain masalah kebersihan, adanya
Pedagang kaki lima atau PKL yang memadati sekitar kawasan Taman Eco Park Tebet ini juga menjadi perhatian.
Warga. Sempitnya jalan ditambah dengan aktivitas PKL yang berjualan menyebabkan akses.
selain masalah kebersihan adanya pedagang kaki lima atau pkl yang memadati sekitar kawasan taman eko park tebet ini juga menjadi perhatian warga

Tapi kalau misalnya Anda tidak menjaga kebersihan lingkungan itu sangat disayangkan.
Karena Pemprov DKI Jakarta terus menggalakkan kepada warga ibu kota yang datang ke taman apa pun yang ada di Jakarta untuk tetap menjaga kebersihan lingkungan.
Membuang sampah pada tempatnya supaya taman seperti ini tetap terjaga kebersihannya dan tetap lestari.
Arman Helmi, Devi Fitriani, Jakarta.